Sementara itu, Saudara, Partai Golkar tidak mempermasalahkan jika nantinya Anies Baswedan mempertimbangkan untuk kembali maju di Pilkada Jakarta.
Tapi Ketua DPP Partai Golkar Ace Hasan Syadzily menyarankan agar Anies memikirkan ulang rencananya untuk mengikuti Pilkada Jakarta.
Menurut Ace, Anies akan turun pangkat jika menjadi calon gubernur usai gagal memenangkan Pilpres 2024.